Ya enggak sih sebenarnya.
Gue itu sebenarnya lebih suka kalau lo tuh jadian sama Boy.
Yang gak pernah suka sama tingkah laku lo.
Gayanya lo yang super duper tomboy kayak begitu.
Ya iyalah pastinya.
Clara mau pamit pulang duluan ya, Tante.
Kok pulang jam berapa sekarang?
Lah, baru 9.30 lagian kan.
Ini kan malam libur.
Ngapain sih pulang cepet cepet?
Mah, anak perempuan jangan malam-malam.
Kasian apa jangan-jangan karena dia bengong kali pak.
Kali gue ngambilin sengaja buat lu juga.
Gue pengen nyanyi lagu baru nih.
Boy, kamu tuh gimana sih?
Masa Clara kamu tinggalin sendirian?
Tuh jadi mau pulang tuh diajak ngobrol tuh.
Enggak kok, Tante, tadi udah ditemenin sama Boy.
Udah dikenalin temannya juga.
Cuman emang Clara mau pulang duluan aja.
Ntar aja lagi pulangnya.
Iya, dia.
Ayo diajak atuh.
Udah, mau ke mana?
Gue gak yakin deh.
Dia itu gak ada apa-apanya sama Boy.
Dia pasti pengen banget ngerebut hatinya Boy.
Iya gak sih?
Apalagi dia dapat support dari mamanya Boy.
Ya belum tentu juga, keles.
Buktinya tuh Mel Mel demennya sama Ian bukan sama Baon kan?
Ya iyalah, Raya. Lo pikirin dong siapa yang mau sama Baon.
Mendingan Ian ke mana-mana.
Walaupun nih sekarang mukanya kurang.
Tapi kan yang penting duitnya udah gak kurang.
Ya daripada Megan, sukanya bedado.
Orang Dado gemesin juga, ya kan? Ya kan? Ya kan?
Nggak jadi pulang kenapa?
Ya, soalnya nyokap gue gak mau dia pulang.
Boy udah sayang banget ya sama Clara ya sampai segitunya.
Kayaknya aku haus deh, aku mau ngambil minum dulu ya.
Yaudah, kalau gitu aku temenin.
Oh, yaudah, yuk.
Iya, udah tadi minum.
Boy, maafin aku ya.
Aku malah jadi ganggu hubungan kamu sama Reva.
Sebenarnya sih aku gak ada niatan ke situ.
Aku tahu kamu itu cewek yang baik-baik.
Dan kamu ngelakuin semua ini.
Karena gak mau bikin mama aku kecewa kan.
Iya bener, Boy.
Ternyata kamu peka juga ya.
Gue jadi takut deh.
Nanti si Boy malah suka lagi sama si Clara.
Ih, enggak lah. Boy itu kan setia orangnya.
Ya tapi kan Reva sama Boy belum pacaran, Ray.
Iya, tapi kan boy itu orangnya gak gampang jatuh cinta.
Buktinya aja nih, yang Boy abis dari mantannya itu.
Ke Reva kan move onnya lama juga.
Maafin ya mama sampai masuk ke sini.
Soalnya itu handphone kamu diteleponin mati.
Mami gak tahu kok.
Ternyata udah habis baterai.
Kamu ke sini sama siapa?
Sama pacar kamu ya?
Mau dipanggil dulu ya. Bentar ya.
Saya boleh ikutan makan gak?
Kan kita nggak diundang.
Kamu kan tadi baru makan.
Ya kan beda, Bu, makan di kafe sama makan di pesta kayak gini.
Apa kita cari cara aja kali ya?
Biar nyokapnya Boy suka gitu sama Reva.

Boleh tuh.

Duh, kebayang juga ya jadi Reva ngadepin mamanya Boy itu kayaknya tuh susah.

Mama aku mau ketemu sama.
kita pusing aja
Mana? Ada di luar.
ah udah duluan
Cie, yang mau dikenalin ke camernya.
Lo sekarang kena deh.
Kalian tuh jangan nakut-nakutin gue dong.
Lagian kamu sih kok gak bilang mama kamu ke sini mau ketemu aku?
Udah, ya kamu harus gimana gimana, cuma jadi diri kamu sendiri.
Eh, mamaku tuh orangnya baik banget.
Dan dia, aku yakin banget sih pasti bakal suka sama kamu.
Ntar dicakar loh.
Gue ke sana dulu ya.
Kayaknya Clara belum pulang nih.
Boy pasti banyak bareng sama dia.
Lo kenapa sih?
Kayak resah, gelisah, gak tenang.
Seorang Adriana itu kan cukup pintar sekali.
Ya gue mengerti lah lo resah gelisah itu karena lo memikirkan bahwa.
Boy itu lagi sendirian di sana.
Kan ada si siapa? Clara.
Nah, pasti Boy itu bakalan bebas banget ya.
Ya gue yakin lah mereka lebih dekat ya, hati-hati aja.
Ya enggak sih sebenarnya.
Gue itu sebenarnya lebih suka.
Kalau lo tuh jadian sama Boy.
Karena kalau lo jadian sama Boy, lo bakalan makan hati sama sikap dan tingkah lakunya mamanya Boy yang gak pernah suka sama tingkah laku lo.
Ya iyalah, pasti.
Gue lebih yakin lagi kalau bokap lo itu gak bakalan setuju kalau lo sama Boy.
Lo tuh bener-bener ya.
Ternyata lo tuh cuma sok sokan aja ya acting depan bokap gue.
So kelihatan kayak ibu yang protektif banget.
Takut anaknya disakitin, dipermainin.
Pinter kan acting gue? Keren kan?
Seharusnya gue jadi pemain sinetron tuh. Udah nikah aja sama bokap lu.
Gagal deh gue jadi artis.
Apaan sih? Kepo banget.
Kamu mau makan?
Gak usah, udah makan tadi.
Boy sih tadi terakhir lagi sama Clara.
Duh, kayaknya Adriana bener deh.
Boy di sana pasti bebas berduaan sama Clara karena kan gak ada gue.
Duh, Clara bisa tebar pesona nih sama Boy.
Re, lo kenapa?
Udah deh, jangan mikir macem-macem.
Pokoknya kalau sampai Clara berani macem macem sama Boy, kegatelan sama Boy.
Kan di sini ada kita-kita.
Ntar juga dihajar sama si Meli.
Tuh, Meli udah oke.
Ya udah, makasih ya Sin ya.
Udah sana, udah di rumah kan?
Tidur gih, istirahat.
Oke deh kalau gitu. Bye.
Lo udah nanya belum?
Lagi deket-deket sama siapa?
Pastinya sama si Clara yang cantik dan feminim itu, ya kan?
Mamanya Mondi, Ibu Rengganis. Siapa tadi namanya?
Berarti papanya seneng main di jalan raya ya?
Kok Mama tahu sih?
Ya ampun, Mama cuma bercanda loh.
Tapi senyumnya manis banget.